Ya Allah, kenapa aku merasa seperti sangat mengenalnya?
Apakah mungkin dia adalah putraku Kian Santang?

Agar tidak terjadi apa-apa kepada Yunda. Aduh, aduh, aman, aman, aman, aman, aman. Maneh mah. Apanya yang maneh atuh? Maneh mah ada jahat kakina atuh. Kaki saha jahat? Ieu lihat. Ayo, ayo, atuh kamu mana anjing? Ini dasar maneh mah. Aki-aki, kalian teh diem, jangan berisik.
Putraku, sepertinya uangmu membutuhkan bantuan.
Cepat lakukan sesuatu untuk uakmu, putraku.
Biarkan saja, Ibunda.
Aku ingin melihat kemampuan Uwa.
Aku tidak khawatir dengan Rara Santang.
Dia tidak mungkin berbuat kejam kepada keluarga kita.
Jadi dia tidak mungkin berbuat macam-macam kepada Uwa.
Apa yang kalian lakukan terhadap Paman Amuk Marugul?
Aku
Aku akan menangkapmu.
Jangan lagi membuat onar di sini.
Kejar mereka.
jangan lagi membuat onar di sini
Aduh.
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
Aku
jangan lagi membuat onar di sini
Hei, mau ke mana kamu?

Kurang ajar. Gagak! Sandika Gusti Prabu.
Tangkap mereka. Baik, Gusti Prabu.
jangan lagi membuat onar di sini
Kabur! Ayo kabur!
Aku
Sudah aku katakan.
Mengatakan Gagak Lumayung adalah.
Orang andalanku. Ampun, ampun, ampun. Jangan masukkan saya ke penjara. Ampun, ya ampun. Diam kalian. Jangan.
Menjarakan Nyai atuh. Diam kalian. Jebloskan mereka semua.
Ke penjara. Cepat! Sandika Gusti Prabu.
Ayo bangun. Ampun, ampun, ampun. Masuk.
Nyi Iroh. Putriku.
jangan lagi membuat onar di sini
Apa yang terjadi, Nak?
Ceritanya sangat panjang.
Ibunda. Aku pasti akan cerita.

Ada yang aneh dari sinar mata itu. Kenapa dari matanya aku bisa merasa
Merasakan kalau sebenarnya dia sedang berpura.
Bukankah sebelumnya dia mengaku sebagai putraku? Tapi kenapa sekarang putriku juga di penjara?
Dipenjarakan olehnya. Pandangan matanya sama sekali tidak menunjukkan.
Menunjukkan aura marah, apalagi bermusuhan. Dia seperti
Sedang mengirim pesan kepadaku. Sepertinya.
Putraku Kian Santang, berarti
Dia ada di pihakku. Diam kau, Yunda. Bukankah kau memang ingin berkumpul
Aku akan mengabulkan.